Video aksi sport dance yang diperagakan oleh dua pelajar SMP Negeri 1 Ciawi.
Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Keisha Aditya dan Devina Anindita ini viral.
Setelah diunggah di sejumlah akun media sosial.
Pasalnya, beredar pesan yang mencibir bahwa aksi siswa-siswi itu.
Telah dipengaruhi budaya asing.
Hingga pihak sekolah memasukkan kurikulum dansa dalam pelajaran ekstrakurikuler.
Pihak sekolah pun langsung membantah dan menyebut bahwa dua siswa ini
Merupakan atlet dance sport yang mewakili Kota Bogor dalam ajang Pekan Olahraga.
Provinsi ke-14 Jawa Barat dan berhasil menyumbang 3 medali emas.
Jadi kita tuh kan awalnya menang di Porprov ya.
Porda Jabar kemarin, terus di sekolah ini tuh nampilin gitu ya.
Berprestasi.
Nah, kita berdua itu ditampilin di sini. Sebenarnya ada satu lagi.
Kelas 8D. Tapi dia nggak ada di sini.
Penampilan Keisha dan Devina di lapangan sekolah tersebut
Merupakan bentuk apresiasi pihak sekolah atas prestasi yang mereka raih.
Bagaimanapun itu kan adalah olahraga yang dilombakan.
Dan mereka mewakili Kabupaten Bogor loh, dapat emas loh.
Makanya kita tampilkan itu kan salah satu bentuk apresiasi.
Sekolah terhadap anak.
Cuman kita tidak bisa mengontrol pemikiran orang.
Karena pemikiran orang itu nggak sama ya.
Ada yang berpikiran positif, ada yang berpikiran negatif.
Pihak sekolah mengaku tidak memiliki ekstrakurikuler sport dance.
Dan kedua siswa tersebut berlatih sport dance di sanggar luar sekolah.
Prestasi Keisha dan Devina ikut diapresiasi.
Menteri Pendidikan Kebudayaan, Riset dan Teknologi Nadiem Makarim.
Dalam akun Instagramnya, Nadiem berpesan agar kedua siswa ini.
Terus semangat berkarya dan mengejar mimpi.